Informasi selanjutnya, petugas Satlantas Polres Kuningan, Jawa Barat menangkap tangan seorang pelaku pencurian sepeda motor di Kuningan, Jawa Barat.
Sejumlah petugas Satlantas Polres Kuningan langsung membekuk pelaku terduga curanmor yang berusaha melarikan diri setelah mendengar korban berteriak maling.
Petugas yang mendengar teriakan itu langsung mengejar terduga pelaku.
Pelaku. Aksi kejar-kejaran sempat terjadi beberapa meter dari titik awal pencurian hingga akhirnya terduga pelaku menabrak dan terjatuh.
Pelaku tetap berusaha kabur namun berhasil dihalau oleh petugas hingga tak berkutik. Pelaku langsung diserahkan ke unit reskrim untuk diperiksa.
Petugas kini memburu satu terduga pelaku lainnya yang melarikan diri.
Setelah pengejaran, kemudian korban itu berteriak minta tolong dan berteriak pencuri atau maling.
Dan pada saat yang bersamaan didengarlah oleh salah satu anggota Polres Kuningan yang sedang bertugas atau sedang melaksanakan tugas pengaturan lalu lintas di TKP.
Kemudian anggota tersebut mengejar dan berhasil menangkap salah satu pelaku.